Kapal penumpang KM Fungka Permata terbakar di perairan Pulau Sagu, Sulawesi Tenggara.
Menurut Kakansar Palu, sebanyak 128 penumpang sudah dievakuasi.
Namun 10 di antaranya ditemukan dalam kondisi tewas.
Dilansir cnnindonesia.com, terbakarnya KM Fungka Permata di perairan Pulau Sagu, Sulawesi Tenggara ini
Dikonfirmasi oleh Badan SAR Nasional Kendari, Sulawesi Tenggara dan polisi setempat.
Menurut Humas Basarnas Kendari, Wahyudi, informasi terbakarnya KM Fungka Permata dilaporkan pada Jumat pukul 19.50 waktu
Indonesia Tengah dari salah seorang keluarga korban kapal.
Kakansar Palu Sulteng Basrano, 128 korban terbakarnya KM Fungka Permata 5 telah dievakuasi dari Pulau Sagu ke Kepulauan Banggai.
Namun hingga Sabtu pagi, 10 orang masih dilaporkan hilang.
Melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan Kepala Kantor SAR Kendari, Junaidi.
Selamat siang Pak Junaidi, bisa mendengar suara kami?
Selamat siang, Mbak Fani.
Pak, bagaimana sejauh ini proses evakuasi penumpang hingga saat ini?
Untuk informasi terupdate pagi ini, yaitu pada pukul 10.30 waktu Indonesia.
Tengah, itu kami temukan ada dua korban lagi dalam keadaan meninggal dunia.
Sehingga untuk hitungan korban yang sekarang ini.
Yaitu 139 orang yang telah ditemukan dengan rincian.
Orang meninggal dunia dan masih selamat adalah 126 orang.
Untuk sekarang ini kami masih melaksanakan pencarian 7 orang lagi.
Dan sekarang KN Pacitan, KN SAR Pacitan dan seluruh unsur SAR yang terlibat.
Di dalam pelaksanaan pencarian di wilayah perairan Sogu.
Itu masih dilaksanakan dan memperluas pencarian sampai 10 mil utara, timur, dan selatan.
Demikian, Mbak Fina.
Ya, Pak Junaidi, jadi total sejauh ini sudah ada 13 orang atau korban tewas yang ditemukan.
Lalu ke mana, Pak?
Jenazah ini dibawa?
Jenazah dibawa ke Banggai Kepulauan.
Dibawa ke bagian kepulauan dan di sana kami dari tim SAR bersama dengan SAR Palu.
Membuka suatu posko untuk melihat data dan kesiapan pencarian dan pertolongan yang kita laksanakan sekarang ini.
Baik, lalu terkait dengan 139 penumpang yang sudah dievakuasi,
Di mana mereka ditempatkan saat ini, Pak?
Ya baik, untuk yang telah meninggal dunia telah ditempatkan di rumah sakit di Banggai Kepulauan.
Dan untuk sisanya masih berada di posko dan ditempatkan dalam satu tempat di Kecamatan Banggai.
Ya, baik Pak Junaidi, lalu apakah sudah diketahui penyebab pasti terbakarnya kapal KM Fungka ini, Pak?
Apakah sudah diketahui penyebab pasti terbakarnya kapal?
Baik, untuk penyebab kejadian kapal yang terbakar ini kami belum dapat informasi.
Karena kami telah memberikan wawancara atau audit untuk kaptennya.
Hanya kaptennya sampai sekarang belum bisa memberikan keterangan apa penyebabnya dan masih diidentifikasi demikian.
Baik, tapi kapten kapal sudah ditemukan begitu ya, Pak ya?
Kapten kapalnya selamat ditemukan dan sekarang dia sudah berada di Banggai Kepulauan.
Baik, terima kasih Pak Junaidi atas informasinya. Nanti.
Kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate informasi terkini.
Selamat bekerja kembali.